Ibu almarhum Brigadir J, polisi yang tewas di rumah Kadipropam Polri,
Meminta kepolisian mengembalikan barang milik anaknya.
Permintaan ini disampaikan kepada Kapolda Jambi yang datang melayat ke rumah duka.
Keluarga meminta tolong kepada Kapolda karena tidak punya biaya untuk pergi ke Jakarta.
Kedua orang tua almarhum Brigadir J menerima kedatangan Kapolda Jambi Irjen Rahmat Wibowo di rumah duka.
Kehadiran Kapolda Jambi disambut Ibu Brigadir J dengan rasa haru.
Karena masih syok mengenang kepergian anak kedua dari empat bersaudara itu.
Melalui Kapolda Jambi, pihak keluarga meminta barang milik almarhum dikembalikan.
Jika harus menjemput sendiri barang-barang tersebut ke Jakarta,
Keluarga mengaku masih berduka, juga tidak punya biaya.
Surabaya. Yang jemput pakaian abangnya gitu. Iya, kemarin yang jemput barang-barangnya biarlah. Bapak lah yang minta kami, jembatanilah kami, Pak. Bapak lah yang apa telah.
Ke sana, di tangan Reza lah, kami takut Reza ini nanti ada apa-apa di jalan, Pak. Mohonlah, Pak, ya. Kami mohon.
mungkin bapak lihat
Tokoh agama setempat, Royanto Situmorang, turut menyampaikan harapan kepada Kapolda Jambi.
Agar kasus ini diungkap secara transparan.

Dari sini datang melayat, menyampaikan rasa turut berduka cita.
Dan ada hal-hal lain juga yang dibicarakan di dalam secara privasi dengan keluarga.
Berarti ada juga doa tadi, Pak?
Ikut prihatin, Pak, dengan peristiwa.
Sangat itu prihatin dan saya tadi titip salam kepada Bapak Kapolda Jambi.
Bahwa saya dari tokoh agama selaku pendeta untuk memohon agar kasus ini.
Ya, segera diungkap dan sesuai dengan kerinduan daripada keluarga.
Mohon diungkap dengan terang benderang.
Hancur kayak gini loh, Pak.
Kapolda Jambi sendiri tidak memberikan komentar terkait kasus ini.
Dan datang hanya untuk melayat serta mengunjungi makam almarhum.
Di Desa Sukamakmur, Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi.
Arven Kennedy, Muaro Jambi, Jambi.